Informasi pertama di Sapa Indonesia Siang, Saudara, kekerasan.
Dalam rumah tangga terjadi di Cileunyi, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Seorang suami tega menghabisi nyawa istrinya saat sedang menonton televisi.
Dengan menggunakan gagang cangkul.
Setelah menganiaya, pelaku langsung menyerahkan diri ke kantor polisi.
Isak tangis keluarga perempuan berusia 36 tahun berinisial A pecah.
Saat mengetahui A menjadi korban pembunuhan yang dilakukan suami sendiri di rumahnya.
Di kawasan Kampung Sukarame, Desa Cileunyi Kulon, Kecamatan Cileunyi, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Korban tewas mengalami luka dan pendarahan di bagian kepala belakang dan telinga sebelah kiri.
Akibat hantaman benda tumpul dari gagang cangkul yang dilakukan sang suami berinisial AM.
Kejadian kekerasan dalam rumah tangga ini dilakukan saat korban sedang tiduran sambil menonton TV.
Diduga suami geram dan tidak terima.
Sang istri meminta cerai kepada pelaku.
Menurut Kapolsek Cileunyi, pihaknya mendapat informasi soal pembunuhan didapat.
Dari sang suami yang menyerahkan diri usai menganiaya istrinya hingga tewas.
Polisi masih memeriksa pelaku dan masih mencari tahu motif pelaku membunuh istrinya.
Diduga pelaku menjelaskan telah membunuh istrinya bernama A dengan menggunakan benda tumpul.
Yaitu gagang cangkul.
Sehingga menyebabkan korban itu mengeluarkan darah dan ditinggalkan begitu saja di kamar tidurnya.
Sesaat setelah kejadian yang bersangkutan dengan rencana akan meninggalkan rumah.
Dan langsung mengarah ke Mapolsek Cileunyi dan melaporkan kejadian tersebut.
Akibat perbuatannya, pelaku terancam pasal Undang-Undang Kekerasan.
Dalam rumah tangga dengan ancaman 15 tahun penjara dan denda 45 juta rupiah. Naufal Rabani, Kompas TV Kabupaten Bandung.